Longgarnya pelaksanaan PSBB serta ketidakpedulian masyarakat akan pentingnya mencegah penyebaran COVID-19.
Tentu menambah kekecewaan banyak pihak.
Dampaknya penambahan jumlah kasus positif COVID-19 yang beberapa hari terakhir di atas 400 orang perharinya.
Ini agak kontra dengan pernyataan pemerintah yang menganggap sudah turun kasusnya ya.
Nah, banyak tenaga kesehatan yang menyesalkan hal ini karena pengorbanan yang mereka lakukan.
Tidak diimbangi dengan kesadaran dari masyarakat.
Untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Dr. Debrina Dewi,
Dokter yang juga ikut dalam garda depan merawat pasien COVID-19.
Dr. Debrina, selamat malam.
Sehat, alhamdulillah sehat.
Dok, kita lihat beberapa hari belakangan orang nampaknya sudah abai dengan regulasi yang memang sudah di.
Terus diingatkan oleh pemerintah tentang protokol kesehatan, jaga jarak, menggunakan masker dan sebagainya.
Belum lagi ada tadi yang kita lihat juga di paket sebelumnya ada kerumunan di salah satu gerai.
Restoran yang tutup, kemudian di bandara jadi perhatian masyarakat banyak.
Apa memang orang sudah mulai menganggap ini, kalau dari kacamata seorang dokter,
Orang sudah mulai menganggap ini sudah biasa saja, penyakit ini sudah harus diadaptasi, sudah.
Mereka harus beradaptasi dengan penyakit ini, dok.
Menurut saya mungkin bisa jadi tadi bisa yang Mbak bilang kan.
Ini sudah masyarakat sudah mulai menganggap ini biasa aja.
Tapi apakah memang juga
Diberikan kesempatan untuk kelonggaran, untuk nyolong-nyolong, untuk tidak PSBB dan lain-lain itu.
Apakah edukasi yang kita semua lakukan cukup sampai ke masyarakat?
Supaya masyarakat tetap tahu kalau ini kita belum melewati masa kritis gitu.
Itu yang jadi pertanyaan sebenarnya, Mbak.
Oke, kita belum melewati masa kritis. Artinya juga tenaga kesehatan masih harap-harap cemas menunggu masa itu.
Sedangkan sekarang sudah banyak yang gugur, sudah ada rekan-rekan tenaga medis yang berguguran.
Apa namanya, pelonggaran ini dampaknya kepada rumah sakit seperti apa sih, dok?
Kayaknya saya lumayan susah untuk komentar apa sikap kami untuk pelonggaran itu.
Karena kami sebagai medis di sini yang bisa kami lakukan hanya satu.
Lakukan sesuai dengan kompetensi kamu di bidang medis dan merawat pasien.
Yang kedua, kami hanya bisa memberikan advice atau saran-saran ke pemerintah atau policy makers lainnya untuk membuat keputusan yang tepat.
Kacamata kita gimana nih masalah coronavirus bagaimana. Tapi lagi-lagi yang namanya coronavirus ini kan wabah ini nggak cuma dari segi kesehatan aja, Mbak.
Dari segi sosial, dari segi ekonomi yang menurut saya dampaknya juga sama-sama tragis gitu ya.
Itu memang sudah menjadi tanggung jawab dari pemerintah, sudah menjadi kewajiban pemerintah untuk membuat keputusan yang paling tepat.
Tapi Mbak, yang mau saya tekankan di sini, keputusan apa pun yang pemerintah buat, saya rasa harusnya baik. Harusnya sudah dipikirkan sebaik-baik mungkin dan harusnya sudah.
Jadi suatu keputusan dari beberapa ahli dari bidangnya masing-masing.
Tapi tolong yang tegas. Jadi kalau A ya A, kalau B ya B.
Dan kalau mau A atau B itu harus disertai dengan penjelasan dan edukasi kenapa pilihannya jatuh ke A atau ke B.
Dok, saya harus tanya, dalam satu hari jam kerjanya, waktu kerjanya berapa lama dan juga harus menggunakan APD?
kami di sini ini akan berbeda beda untuk tiap rumah sakit atau vaskes tapi saya sendiri jam kerjanya berbeda beda
Kami di sini ini akan berbeda-beda untuk tiap rumah sakit atau faskes, tapi saya.

Jam itu memang kami sudah masuk di dalam ruang pekerjaan kami.
Plus minus ini itu pakai APD-nya, kemudian ada operan, laporan-laporan sebagainya, mungkin sekitar 9 sampai 10 jam totalnya untuk pakai APD.
Jadi pakai APD aja sudah hampir 2 jam begitu ya? Pakai dan melepasnya?
Lepas proses pelaporan dan lain-lain bisa lumayan memakan waktu, Mbak.
Bisa merawat atau berapa orang yang dipantau di sana, dok?
Saya nggak ngitung karena pasti kalau sudah kerja gitu pasti ya bukan fokus kita untuk ngitung jumlah pasien juga.
Tapi jumlahnya sih dari awal sampai akhir, beban kerjanya, sorry, bukan jumlah, beban kerjanya saya rasa sama ya.
Sama-sama capeknya masih seperti yang awal.
Artinya belum merasakan adanya penurunan begitu ya, seperti yang dikatakan oleh pemerintah.
Tapi pasiennya yang kita lihat juga dari data yang kita peroleh, ada yang memang angkanya tetap nambah, tapi yang sembuh juga tambah banyak.
Oke, dok, berapa lama di rumah sakit, artinya tidak bertemu dengan keluarga dan juga tidak berjumpa dengan sanak saudara? Berapa lama dan apa yang dilakukan, dok?
Sebenarnya di sini beda-beda kan.
Mbak ya, ada yang dari TNI, ada yang dari Polri. Jadi mereka durasinya dibandingkan kami relawan pasti berbeda.
Kalau saya sendiri karena saya sifatnya relawan, sebetulnya satu bulan aja sudah bisa pulang ke rumah dan bertemu dengan keluarga dan teman-teman.
Tapi kebetulan kemarin saya memutuskan untuk lanjut dua periode, jadi ini sudah hampir 2 bulan saya nggak pulang.
Oke, artinya belum melihat apa yang terjadi di lapangan sebetulnya, hanya melihat dari berita atau dari informasi-informasi di sosial media.
Bisa ngintip dari jendela sih, Mbak. Tapi tiap kali saya ngintip dari jendela agak stres karena macet. Dan masih ada yang boncengan 4 orang, 3 orang.
Jadi masih melihat hal hal tersebut bahkan dari wilayah rumah sakit sendiri ya?
Oke, artinya tingkat kesadaran masyarakat yang masih rendah, apa yang sebetulnya yang ingin juga disuarakan oleh teman-teman rekan medis kepada pemerintah untuk terus mensosialisasikan kebijakan yang tepat begitu?
Ya, seperti yang tadi saya sudah bilang.
Kami tahu untuk membuat suatu kebijakan itu susah sekali. Kami tahu tidak bisa dari medis saja yang di anak emaskan gitu kan.
Karena prioritas sosial, prioritas masalah ekonomi itu pasti banyak pertimbangannya.
Dan kami bukan ahli dalam bidang itu, jadi kita nggak mempunyai hak atau kewenangan untuk memberikan saran.
Tapi apa pun kebijakannya, tolonglah sampaikan dengan tegas dan jangan berubah-ubah.
Gitu ya, jangan hari ini ngomong A, besoknya yang A dicabut diganti B.
Kalau A, A, kalau B ya B.
Dan berikan keterangan sejelas-jelasnya supaya masyarakat nggak mempertanyakan kebijakan itu.
Supaya masyarakat tahu, oh memang ini dalam keadaan Indonesia yang unik, memang ini yang harus diambil pemerintah.
Oke, dok, sebelumnya juga ramai dibicarakan di sosial media ada Dokter Ari yang kita tahu tengah mengandung kemudian harus gugur melawan COVID-19.
Kalau dari kacamata Dr. Debrina sebagai seorang perempuan, seberapa sulit menjadi seorang perempuan yang ada di garda depan melawan COVID-19 ini?
Termasuk dengan mungkin kondisi tubuh, mungkin dari masa bulanan kita tahu juga hadir setiap bulannya. Seperti apa, Dok?
Memang kalau secara fisik perempuan sama laki-laki masih beda.
Jadi saya rasa kami secara fisik mungkin ada kemungkinan, saya nggak tahu karena saya bukan laki-laki kan, ada kemungkinan kami lebih capek daripada laki-laki.
Tapi saya lihat di sini daya tahannya, daya juangnya setelah selesai shift kami sama aja.
kami memang capek tapi kami masih berusaha
Tapi masih bisa menyempatkan diri untuk beraktivitas yang lain.
Masih bisa webinar, masih bisa diskusi tentang coronavirus ini sendiri, masih bisa punya me time gitu kan untuk refresh supaya nggak terlalu terbebani mental.
Tanggapan dokter melihat para gugus depan, garda depan yang masih terus berjatuhan, dok?
Pasti itu sebenarnya nggak usah ditanya.
Pasti saya sedih karena itu mengingatkan, memang mengingatkan buat lebih mengingatkan ke diri saya sih, Mbak.
Artinya sekarang memang betul saya masih muda, masih kuat, masih bisa olahraga, masih fit lah ya.
Dan tidak ada penyakit lainnya.
Tahun lalu udah pernah divaksin 9 kali gitu kan.
Jadi seharusnya saya nggak apa-apa.
Tapi melihat sejawat yang juga sama-sama masih muda, yang harusnya juga faktor risikonya rendah lah untuk terkena COVID.
sembilan belas ini.
Itu mengingatkan ke diri saya sendiri kalau kita juga manusia kan.
Kita di sini punya baterai.
Jadi ini mungkin menjadi pesan juga untuk masyarakat.
Tolong ingat kalau kami semua, walaupun kami memang kesannya kayak oh berani mati gitu kan.
Tapi kami punya baterai.
Dan jangan sampai, jangan sampai, jangan sampai kita kehabisan baterai itu.
Sehingga tidak ada lagi yang kayak jaga gawang dalam tanda kutip.
Apakah dokter berpikir
Pemerintah patut disalahkan dengan banyaknya relawan atau dokter yang berguguran?
Saya yakin dalam semua hal itu nggak ada satu orang aja yang salah.
Mungkin memang salah, tapi saya yakin banyak pihak lain yang ada ambil andil dalam kesalahan itu tersebut sih.
Dan itu tadi yang saya tegaskan tadi.
Saya tahu tugas pemerintah sulit.
Cuman ini artinya memang banyak ruang untuk perbaikan kan.
Berarti pemerintah salah terus ya sudah diolok-olok di media gitu, harusnya tidak seperti itu juga.
Menarik tadi ketika Dr. Debrina mengatakan kita rela mati.
Dr. Debrina di sini juga sebagai dokter relawan.
Apa yang membuat dokter pada akhirnya menguatkan mental untuk maju sebagai dokter relawan di Rumah Sakit Wisma Atlet ya?
Saya rasa jawaban saya sama teman-teman sejawat akan sama.
Kami menjadi dokter itu udah disumpahkan.
Artinya kami tahu mungkin kita tidak kebayang kita akan menghadapi pandemik dalam kehidupan kita gitu kan.
Kita bacanya cuma kayak buku sejarah aja nih, ada pandemik tahun 100 tahun lalu.
Kan sepertinya sudah sumpah kami untuk memang apa pun itu kita akan menomorsatukan kemanusiaan.
Apa pun itu memang sudah tanggung jawab kami untuk menolong nyawa, untuk dengan ilmu yang sudah dititipkan Tuhan menolong sesama.
Hampir nggak ada alasan untuk kenapa kami jadi relawan sih, Mbak.
Emang pekerjaan kami.
Memang sudah tugas kami.
Dukungan yang diberikan teman-teman dan juga kerabat dan juga masyarakat.
Sampai nggak sih, Dok, ke teman-teman yang ada di Wisma Atlet?
Sampai sekali, Mbak.
Dan saya yakin kita semua di sini nggak akan bisa seceria ini kalau tidak setiap harinya ada dukungan-dukungan yang bentuknya macam-macam dari semuanya yang di luar.
Satu lagi yang juga viral di
Lini masa ada tagline Indonesia Terserah.
Sekarang banyak orang yang kemudian mengumandangkan hal tersebut.
Menurut dokter menghadapinya masyarakat awam ini harus seperti apa, dok?
Saya jujur saya belum tahu sebenarnya ceritanya ada tagar Indonesia Terserah itu gimana awalnya.
Tapi itu kan kesannya yang saya baca kesannya kayak tim medis ngomong Indonesia terserah.
Terserah lu mau ngapain gitu kan.
Saya ingin meluruskan saja.
Kami, tim medis, kami yakin yang namanya terserah itu tidak berarti menyerah.
Jadi analoginya gini, Mbak.
Analoginya kalau kita punya anak, terus kita bilang ke anak kita kan, jangan lari-lari nanti jatuh gitu.
Anak kita tetap lari-lari dan beneran jatuh.
Pasti sebagai orang tua ya, aduh tuh kan udah dibilangin.
Tapi apakah kita terus diem aja dan udahlah terserah lu mau ngapain?
Kita tetap sebagai orang tua kita akan nolong anak ini.
Ini sama seperti itu sih, Mbak.
Kami tahu tugas kami di sini apa.
Kami tahu fokus kami di sini adalah menghadapi pasien-pasien coronavirus.
Dan masalah-masalah medis yang lain.
Jadi tolong biarkan kami fokus ke apa yang di depan mata.
Bila Anda yang di rumah memutuskan untuk melanggar PSBB dan tetap tidak mau social distancing, tetap nggak mau PHBS.
Ya, kami sangat sulit untuk mengontrol hal-hal itu.
Karena pada akhirnya memang yang akan menjaga diri kita masing-masing adalah diri kita masing-masing.
Bukannya saya harus memaksa Anda semua untuk sadar akan pentingnya kehidupan kalian semua.
Oke, saya setuju.
Terserah tapi bukan menyerah seperti yang tadi Dokter Debrina katakan.
Nah, untuk tidak menyerah ini, apa sebetulnya resep yang dilakukan, apa trik yang dilakukan oleh teman-teman tenaga medis yang ada khususnya di Wisma Atlet?
Di sini saya rasa karena kami udah di dalam satu tempat.
Yang ketemunya halnya yang sama.
Terus ngomongnya halnya mirip-mirip gitu ya.
Dan kami sama-sama membagikan rasa takut yang sama, rasa bahagia yang sama, rasa sedih yang sama.
Kangen rumahnya sama-sama kangen rumah.
Kita udah pergi dari rumah terlalu lama sama-sama seperti itu kan.
Jadi langsung akrab gitu aja.
Gampang sekali untuk berbaur.
Apalagi dengan background yang sangat berbeda-beda sebenarnya kan.
Tapi gampang sekali kami untuk saling berbaur.
Dan rasa saling support dari satu sama lain.
Baik medis ataupun non medis, karena di sini juga banyak non medis yang luar biasa sekali.
Itu yang bikin kami tetap tidak akan menyerah sih, Mbak.
Dan walaupun kemarin yang kami juga dapat foto yang pada rame-rame di bandara itu.
Itu kami saling ada saling kata-kata saling menyemangati satu sama lain dalam tiap kali kami membahas foto itu.
Makanya kayak kami bilang, ya udah, yang penting kita fokus lah, udah.
Pokoknya musuh kita di rumah sakit, bukan di bandara.
Contohnya seperti itu.
Debrina Dewi, terima kasih banyak.
Jangan menyerah, kita selalu mendukung.
Terima kasih sudah membantu Indonesia untuk mengurangi COVID-19.
Dr. Debrina, terima kasih.